Halo sahabat Kompas TV, seperti biasa saatnya kita update 3 berita terpopuler yang terjadi pada hari ini.
Sidang pemeriksaan pendahuluan perselisihan hasil pemilihan umum Presiden 2024, Capres nomor urut
Anies Baswedan bacakan permohonan kepada Mahkamah Konstitusi.
Anies Baswedan menjelaskan adanya penyimpangan yang terjadi selama rangkaian proses Pilpres 2024.
Termasuk adanya intervensi kekuasaan pemerintah.
Anies menyebut penyimpangan terjadi melalui penggunaan institusi negara.
Yakni Mahkamah Konstitusi untuk memenangkan salah satu cawapres yang tidak sesuai kriteria umur.
Independensi yang seharusnya menjadi pilar utama dalam penyelenggaraan pemilu.
Intervensi kekuasaan yang tidak seharusnya terjadi.
Di antara penyimpangan yang kita saksikan adalah penggunaan institusi negara untuk memenangkan salah satu calon.
Yang secara eksplisit tidak memenuhi kriteria yang ditetapkan.
Terdapat pula praktek yang meresahkan.
Di mana aparat daerah mengalami tekanan.
Bahkan diberikan imbalan untuk mempengaruhi arah pilihan politik.
Bantuan-bantuan dari negara, bantuan sosial yang sejatinya diperuntukkan untuk kesejahteraan rakyat.
Malah dijadikan sebagai alat transaksional untuk memenangkan salah satu calon.
Pasangan calon nomor urut 03, Ganjar Mahfud hadir dalam sidang perdana sengketa Pilpres 2024 di Mahkamah Konstitusi.
Ganjar Pranowo sebut gugatannya akan lebih sistematis dari gugatan pihak Anies Muhaimin.
Yang sudah bersidang lebih dulu.
Ganjar yakin saksi ahli serta materi yang disiapkan bisa membuktikan dugaan kecurangan terstruktur, sistematis, dan masif.
Kami sudah menyampaikan apa yang harus kami sampaikan.
Intinya kami ingin demokrasi ini diselamatkan.
Kami mengingatkan kepada seluruh warga negara bahwa agenda reformasi tidak boleh dikangkangi.
Dan semua harus menjalankan dalam koridor konstitusi, termasuk seluruh proses yang ada.
Inilah benteng terakhir untuk memperbaiki semuanya itu.
Dan tentu saja kami akan menyerahkan sepenuhnya kepada Hakim Konstitusi.
Kecelakaan beruntun yang melibatkan 7 kendaraan di gerbang Tol Halim Utama, Jakarta Timur,
Menyebabkan 3 orang mengalami luka serius.
Kecelakaan diduga dipicu oleh pengemudi truk dari arah Jatiwaringin saat mendekati gerbang tol.
Kemudian menabrak kendaraan lain yang sedang mengantre.
Akibatnya, tiga gardu tidak dioperasikan sementara karena tertutup oleh kendaraan yang terlibat kecelakaan.
Tiga orang yang terlibat kecelakaan, termasuk sopir dan kernet truk, mengalami luka serius.
Ketiganya langsung dibawa ke rumah sakit UKI untuk mendapatkan perawatan.
Kita lagi menggali lagi karena ada informasi, karena kejadian sebelum kejadian ini.
Ada kejadian di 300 meter sebelum gerbang.

Truk ini yang dikemudikan ini memang menerobos dalam artian dengan kecepatan tinggi.
Sehingga menghantam kendaraan yang sedang antri di Tol Halim.
Yang mengalami luka sampai serius ini ada 4. Termasuk.
Untuk sopir truk tadi nantinya akan dites urin atau
Ya tentunya, dengan lihat situasi itu akan kita lakukan tes urin.
Nah, itu dia 3 berita terpopuler hari ini. Saya pamit undur diri.
Jangan lupa untuk like, share, and comment.